Sorotan berikutnya, Saudara, Pegi Setiawan alias Perong diduga sebagai otak kasus pembunuhan dan pemerkosaan Vina.
Usai ditangkap, polisi menetapkan Pegi sebagai tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki pada tahun 2016.
Sebelumnya, tim gabungan Bareskrim Polri dan Polda Jawa Barat menangkap Pegi Setiawan alias Perong di Jalan Kopo, Bandung saat pulang bekerja sebagai kuli bangunan.
Tugas sempat kesulitan melacak keberadaan Pegi karena kerap berpindah tempat dan berganti nama menjadi Robi.
Melalui pesan tertulis, Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Jules Abraham Abast mengatakan tersangka PS atau Pegi Setiawan diduga sebagai otak kasus pembunuhan disertai pemerkosaan yang terjadi 8 tahun silam.
Ketua RT Aris Lesmana menyebut Pegi Setiawan alias Perong adalah pribadi yang tertutup.
Sejak kasus pembunuhan Vina kembali muncul, Pegi kerap menggunakan masker, jaket, dan topi bila keluar rumah.
Sementara dalam proses penggeledahan di rumah Pegi, Ketua RT bilang polisi mengamankan sejumlah dokumen milik Pegi seperti raport sekolah dan kartu keluarga.
Hoodie, pakai masker, pakai helm panjang, kayak gitu.
Itu perilaku sejak dulu atau baru akhir-akhir ini setelah rame film itu?
Memakai masker apa segala macam, tertutup itu.
Ya, seperti yang tadi saya jelaskan tuh, dia tuh nggak pernah, nggak, iya sosialisasi maksudnya.
Yang menguatkan sosok pribadi Peggy aja, Mas.